Dan untuk mengetahui informasi terbaru, kami sudah tersambung dengan Sri Hartono.
Maaf, Kartika Bagus pada pagi hari ini. Kita langsung saja sapa, selamat pagi.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi terbaru terkait dengan kabar meninggalnya Didi Kempot sejauh ini?
Iya, informasi yang kami terima, Didi Kempot masuk ke rumah sakit Kasih Ibu sekitar pukul 7.
Kemudian tidak lama berikutnya pukul 7.45 dikabarkan meninggal. Begitu, Mbak. Baik.
Bagaimana dengan penyebab meninggalnya Didi Kempot, apakah sejauh ini sudah diketahui?
Informasi yang beredar di kalangan wartawan karena sakit jantung.
Apakah sejauh ini juga ada informasi dari keluarga begitu?
Ataupun terkait dengan pemakaman dari meninggalnya.
Didi Kempot ini? Kemungkinan pemakaman ada di Solo karena beliau punya rumah duka yang ada di Solo.
Sementara itu dulu, Mbak.
Kalau untuk terkait dengan pemakaman ini sendiri, apakah Anda sudah mendapatkan informasi di mana akan dimakamkan begitu dan lain
Sebagainya? Sementara belum punya informasi lebih lanjut persoalan itu, akan kami update berikutnya.
Ya.
Apakah Anda juga bisa mungkin menceritakan bagaimana sebenarnya sosok Didi Kempot di mata masyarakat Solo sejauh ini?
Seperti yang kita ketahui bahwa Didi Kempot ini memang sudah menjadi legenda musik tanah air.
Tapi bagaimana dengan kedekatan masyarakat Solo dengan Didi Kempot sendiri?
Didi Kempot sebenarnya sudah sejak lama beliau dikenal di kalangan warga Solo.
Dan sudah terkenal sejak dahulu.
Cuma memang setahun belakangan.
Karena beliau viral di media sosial.
Kemudian menjadi lebih terkenal lagi.
Dan dengan jadwal panggung yang padat sekali.
Bagaimana dengan masyarakat Solo sendiri sejauh ini?
Ini merupakan berita yang sangat mengejutkan.
Apalagi kalau kita lihat di media sosial, memang postingan dari Instagram Didi Kempot sendiri terakhir adalah seminggu yang lalu.
Apakah masyarakat Solo sebenarnya sudah mengetahui kabar yang memang cukup mengejutkan juga ini di media sosial?
Sementara dari pantauan status, kemudian media sosial, sudah banyak yang tahu kalau beliaunya meninggal pagi ini.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi juga tentang suasana di rumah sakit sejauh ini?
Begitu, apakah mungkin ada fans yang memang cukup besar dari Didi Kempot yang kemudian mendatangi rumah sakit?
Karena rumah sakit sendiri masih diterapkan protokol.
COVID-19 karena dikasih ibu ada beberapa pasien yang dirawat di sana karena COVID-19.
Baik, kita akan terus tunggu tentunya perkembangannya seperti apa.
Dan kalau kita berbicara mengenai kedekatan Didi Kempot dengan masyarakat Solo begitu, bagaimana dengan tanggapan pemerintah sejauh ini?
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi terkait hal ini?
Untuk sementara belum, Mbak.
Jadi kami menuju lokasi dulu.
Nanti akan kami kabarkan selanjutnya.
Baik, tentunya kami akan terus tunggu perkembangan terbaru terkait dengan meninggalnya legenda musik tanah air Didi Kempot.
Terima kasih banyak Kartika Bagus atas laporan langsung Anda dan selamat kembali bertugas.
Ya, meninggalnya musisi Didi Kempot mengejutkan khalayak ramai.
Pasalnya nama Didi Kempot belakangan ini kembali bergema lewat lagu-lagu campur sarinya.
Bahkan Didi Kempot memiliki julukan fans sebagai
Sobat Ambyar dan terkenal dengan lagunya yang berjudul Pamer Bojo.